Cak Imin dan Pak Anies dalam menunggu putusannya itu nanti?
Cak Imin tadi mungkin besok apakah akan memantau putusannya bersama-sama?
Atau mungkin akan terpisah Cak Imin dan Pak Anies dalam.
Kalau masuk pertandingan itu kan ada dua pilihan.
Kemungkinan pulang menang atau pulang tidak menang.
terkait dengan putusan yang ini kan juga jadi polemik di masyarakat pak
Ini kan juga jadi polemik di masyarakat, Pak. Mereka ada beberapa massa yang juga turun aksi.
Untuk tanggal 22 juga informasinya ada Mas Aksi juga yang akan turun.
Ada himbauan dari Pak Anies atau Gus Imin terkait massa aksi yang akan turun?

Ini adalah negara yang menjunjung tinggi kebebasan berekspresi.
Karena itu kebebasan berekspresi dihormati.
Dan itu artinya menghormati sesama yang mau berekspresi.
Jadi bagi siapa pun yang merasa ikut bertanggung jawab.
Mau hadir, maka hormati sesama.
Ikuti semua aturan, tertib, aman, damai.
Mas Anies, terkait dengan komposisi MK ini kan para pakar sudah mulai mengeluarkan prediksi-prediksinya. Ada yang mengatakan 5-4, ada yang mengatakan 3-3-2. Kalau dari Mas Anies sendiri melihat seperti
Apakah akan progresif? Enggak, kami menghormati. Kami.
Mati dan kami tidak berspekulasi. Saya Audrey Chandra.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen,